Lebih lanjut lagi, Hani memaparkan bagaimana dirinya bisa terjun ke bisnis ilegal tersebut hingga tertangkap oleh pihak kepolisian.
Hani menyebutkan dalam 3 tahun belakangan mereka adalah satu-satunya sindikat Indonesia.
Yang berhubungan dengan Rumah Sakit Preah Ketmalia untuk bisnis jual beli ginjal.
Sebelum diberangkatkan ke negara Kamboja untuk menjual organ ginjal,
Para korban ditampung di salah satu kontrakan di kawasan Tarumajaya, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Mereka menunggu permintaan dari pihak rumah sakit Preah Ket Malea yang berhubungan secara langsung dengan Hanim.
Setelah pihak rumah sakit mengirim permintaan calon korban, Hanim pun langsung memberangkatkan korban ke Kamboja.
Setibanya di Kamboja, para korban akan ditempatkan di lantai 3 rumah sakit sambil menunggu calon pembeli.
Dan berikut penuturan lebih lanjut tersangka Hanim terkait lika-liku menjadi pelaku penjual ginjal manusia ilegal.
Nggak tentu malah kadang-kadang satu bulan itu 5 juta.

Lalu berarti Mas Hanim ini di Kamboja, istri nggak tahu kalau Mas Hanim
Nggak tahu. Tapi istrinya tahu proyek rumah sakit itu mengharuskan saya untuk mencari pendonor.
Nah, di situ saya menugaskan teman.
Teman saya di Indonesia untuk mencari pendonor.
Kemudian gimana caranya untuk membuat paspor.
Terus gimana caranya supaya penerbangan anak-anak itu tidak terkendala.
Yang mengatur operasi di sana itu profesor dari negara Cina.
Cuma benar atau tidak kan.
Namanya saya kurang ini, kurang pasti. Yang pasti itu namanya yang saya tahu itu namanya Pak Chen, Prof Chen. Prof Chen.
Kalau dokter-dokternya itu ada yang dari Vietnam, ada yang dari Kamboja, ada juga dari Cina.
Kalau pasien-pasiennya, kalau penerima-penerimanya, SIP-nya, itu ada yang dari Malaysia, dari Indonesia.
Dari Jepang, dari Korea.
Itu gitu. Sebagian kenal, sebagian juga tidak. Tapi kalau untuk jalur Kamboja itu cuma saya yang ingat.
Mas Hamim ini adalah koordinator satu-satunya di Kamboja ya. Kenapa memilih Kamboja, Mas? Itu rumah sakit yang paling nggak ribet.
Mas Sani memang menjadi otak dari segalanya. Seperti itu.